Mengenai devisa hasil ekspor, tapi kita akan matangkan sektornya, nanti akan segera rilis bersama dengan BI dan Menteri Keuangan.
Makasih ya.
Sedang dibahas dengan Menteri Keuangan dan nanti akan rilis bersama BI, OJK, Gubernur BI. Awas Mas ya. Sorry, sorry, sorry.
Di dalam lama sekali ngapain?
Kenapa? Lama sekali, Pak, tadi di dalam apa yang dibahas?
Dalam kita sudah terima surat dari OECD yang menyambut baik Indonesia menjadi negara Asia Tenggara pertama yang masuk.
Dan itu sudah diinformasikan kepada seluruh anggota OECD dan akan dibuat roadmap untuk menjadi member.
IMF, Pak.
Masalah kondisi Golkar dibahas nggak sama?
Nah, tadi nanti akan memonitor kericuhan yang baru saja terjadi.
Kita belum monitor, baru keluar dari sini.
Sumali